Pembegalan yang menimpa seorang mahasiswa terekam kamera pengawas di kawasan Sukarajin, Cibeunying Kidul, Kota Bandung pada Senin 2 Mei.
Dua tersangka berboncengan sepeda motor sempat melewati korban yang berjalan seorang diri membawa ponsel.
Mereka lalu putar arah dan mengejar korban. Korban sempat melawan saat kedua tersangka merampas ponselnya.
Korban terluka di bagian tangan dan dada akibat terkena sabetan senjata tajam.
Warga sekitar kemudian membawa korban ke rumah sakit.
Berbekal rekaman CCTV, unit Reskrim Polsekta Cibeunying Kidul meringkus RA, salah satu tersangka pada Rabu siang.
Dari tersangka, polisi menyita sepeda motor, pakaian, dan ponsel.
Polisi masih mengejar satu tersangka lain.
Seorang kernet truk pengangkut gas LPG terluka parah akibat ulah enam komplotan begal di Jalan Syekh Nawawi Albatani, Kebon Baru, Cilincing, Jakarta Utara, Rabu dini hari.
Menurut sopir truk, tersangka menyasar truk mereka saat akan mengisi gas di kawasan Cilincing.
Ketika truk sedang menunggu lampu merah, para tersangka langsung memecahkan kaca truk dan mencoba merampas ponsel dan surat kendaraan.
Kernet melawan dan terkena sabetan celurit.
Sopir pun sempat melawan dengan melempar tabung gas.
Tapi mereka tidak berdaya karena kalah jumlah.
Sopir menderita luka pukul di tangan dan punggung, sedangkan kernet terluka di bagian tangan dan perut.
Rabu siang, unit Reskrim Polsek Cilincing meringkus tiga tersangka pelaku begal.
Salah satu tersangka ditembak kakinya karena melawan saat akan ditangkap.
Polisi menyebut komplotan ini sudah dua kali beraksi dengan memanfaatkan kondisi jalan yang sepi.
Polisi masih mengejar tiga tersangka lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.